Pada Sabtu 2 November mendatang, PSSI akan mengadakan kongres luar biasa untuk memilih ketua umum yang baru.
Dalam diskusi yang diadakan oleh Seksi Wartawan Olahraga PWI Pusat,
Sembilan calon ketua umum PSSI mendapat kesempatan menyampaikan visi dan misi mereka.
Digelar Rabu siang di Wisma Karsa Pemuda Gedung Kemenpora.
Hanya dua calon ketua umum PSSI yang tidak bisa hadir dalam diskusi tersebut.
Yaitu Lanyala Mataliti dan Muhammad Iriawan.
Dalam penyampaian visi dan misi, calon ketua umum ini rata-rata menjual janji akan membuat prestasi sepak bola Indonesia menjadi lebih baik.
Masalah organisasi, pengelolaan liga, dan pembinaan pemain muda dijanjikan akan dibenahi oleh para calon ketua umum.
Namun, salah satu calon, Yesayas Octavianus, juga sempat mengkritik sistem pemilihan anggota komite eksekutif yang juga ditentukan oleh anggota.
Yang akan memimpin PSSI periode 2019-2023 akan ditentukan dalam Kongres Luar Biasa PSSI di Hotel Shangri-La Jakarta 2 November nanti.
Kalau saya yang dipercaya mimpin PSSI, berikan kekuasaan bagi saya untuk milih gerbong saya.
Tapi kan tidak demikian. Gerbong Esko itu dipilih oleh anggota. Sehingga saya akan terima bersih.
Nah, ini sistem yang kurang bagus, kurang pas.
Untuk membangun sebuah pengurus yang kredibel.
Bagaimana saya mau kerja dengan tenang kalau tidak didukung oleh Esko?
Padahal di PSSI kebijakan strategi semua diputuskan oleh Exco.
Itu kelemahan paling utama.